Sekarang gini deh.
Ya mungkin aja Roy ambil uang itu buat ngasih ke Mbak Andin supaya ngegugurin kandungannya.
Makanya mungkin Mbak Andin marah dan akhirnya ngebunuh Roy.
Masuk akal kan?
Sekarang gue tanya sama lo.
Besok saat persidangan.
Saya pasti akan datang.
Saya akan pertahankan kamu.
Saya akan pertahankan pernikahan kita.
Saya akan pertahankan semuanya.
Saya jalan duluan ya.
Sampai ketemu besok.
sampai ketemu besok
Mati.
Jangan ditabrak, itu bukan buat.
Maaf, bisa kita bicara sebentar?
Di ruangan guru ya, Bu.
Yaudah kalau gitu Mirna, kamu jagain Rena.
Saya mau bicara sebentar sama Miss Erina ya.
Sini, kok rambut kamu berantakan.
Kamu apa kabar?
Baik.
Kemarin bininya.
Kurang kerjaan banget dah.
Kemarin Rena nelfon katanya.
Ada mainan yang rusak.
Mana yang Om Baik mau benerin?
Ini yang rusak.
Om lihat dulu ya. Apa sih?
Yang rusak, coba diambil dulu. Nah, kita lihat ya, mungkin baterainya yang rusak atau baterainya habis.
Kita nggak tahu.
Tapi Om udah bawa baterai cadangan.
Mudah-mudahan hanya baterainya aja.
Kita ganti baterainya.
Mudah-mudahan sudah bisa berfungsi.
Udah gak rusak, batu baterainya aja yang habis.
Baik.
Jadi nanti Rena bisa main sama mama dan papa ya.
Iya, kata Ancus mama sama papa cerai.
Capek enggak kok, Om.
Benar begitu, Sus?
Cuman saya sebenarnya nggak tahu pasti sih.
Tapi yang saya tahu seperti itu.
Andin dan Aldebaran cerai.
Aduh, Rena jadi anak kepintaran banget.
Ampe yang kayak gitu aja pakai diomongin.
Yaudah kalau gitu om pergi dulu.
Kamu yang pintar di sekolah.
Mana salamnya?
Sus, saya balik ya.
Mainannya Ncus masukin ke dalam tas dulu ya.
Nanti pulang sekolah baru main.
Begini, Bu Rosa.
Akhir-akhir ini saya sering melihat Rena sering melamun dan murung di kelas.
Dan jika ditanya suka tidak menyimak.
Padahal Rena itu adalah anak yang sangat ceria dan aktif sebelumnya.
Apakah ada masalah, Bu?
Ya, memang di rumah sedang ada sedikit masalah.
Rena akan baik-baik saja.
Semoga ya, Bu.
Saya berharap Rena bisa kembali ceria seperti dulu lagi.
Dan mudah-mudahan masalahnya juga cepat selesai ya, Bu.
Amin.
terima kasih miss erina
terima kasih miss erina
Rena udah datang belum ya?
Gimana caranya aku bisa ketemu sama Rena tanpa bikin orang curiga?
Rena juga pasti sama susternya dan Ibu Rosa.
Mama Sarah ke sini.
Kalau memang Mama Sarah ingin ketemu dengan Rena.
Kenapa nggak datang dengan Papa Surya?
Terus kenapa nggak ke rumah Al aja?
ada diri ga
Aku.
Aku.
atau kan organisasi
oh kita melancang aja lah
Makin cantik dan seger nih, Bu.
Iya Bu, wajah Ibu bagaikan rembulan.
Di malam yang dingin.
Yailah, itu mah lirik lagu kali.
Nih Bu, ibu tuh Bu ya cocok banget tau Bu sama suaminya Bu.
Judulnya nih, Bu.
Asam manis mengarungi bahtera rumah tangga.
Boleh, boleh, boleh, boleh.
Keren sih, keren.
Yoi. Udah cukup ya?
Tutup bukunya, sekarang kita mulai kuis. Ya.
Aduh, jangan sampai hari ini hari terakhir kita kerja.
Udah gak apa-apa.
Kerja sana ya.
Pak Al kenapa ya?
Iya ya, udah amat deh.
Yang penting kan gue selamat hari ini.
Yaudah yuk.

Bu Rosa mana ya? Oh, Bu Bos lagi ngobrol sama gurunya Rena. Sekarang Tante Sarah yang
Nongol. Ini ada apaan ya sebenarnya? Kok sekeluarga pada datang ke sekolahnya Rena?
Terus aku mau pipis. Mau pipis? Ayo, Ncus temenin. Sama saya aja deh. Ih, jangan, Tante.
Ngerepotin kan udah tugas saya nemenin Rena, Tante. Enggak apa-apa. Kan Oma ke sini.
Mau ketemu sama Rena. Oma kangen. Ya, mau kan Oma yang temenin ke toilet? Mau. Mau.
Iya, oke. Yuk kita ke toilet dulu yuk. Yuk. Oke. Sebentar ya Mirna ya.
Iya, Tante. Yuk. Udah, sayang? Iya. Ah, pintar. Sebentar, sebentar.
Waktu itu kan Rena bilang sama Oma kalau Rena punya anting yang sama persis seperti punya Oma.
Di tas Oma.
Di tas ini? Iya.
Mama Sarah tanya soal anting ke Rena.
Din, kamu inget gak waktu itu kamu minjem anting-anting sama mama?
Terus kamu ada lihat anting yang cuma sebelah.
Iya, Ma, aku pernah ngeliat itu. Ngeliat anting itu kan?
Kamu inget nggak?
Kamu lihat anting itu ada di mana? Pasangannya?
Aku pernah ngeliat anting itu ada di koper sih, Ma.
Dan waktu itu sempat aku cari antingnya gak ada.
Oma, aku masuk.

Rena, sebentar aja kok, sayang.
Aduh, gagal deh.
Padahal tadi udah nyaris aja aku dapetin anting itu.
Loh, Mirna, Renanya mana?
Oh, itu tadi Rena ke toilet sama Tante Sarah.
Bu Sarah ada di sini.
Ini cucu oma dari mana, Ci?
Oma, aku masuk kelas dulu ya.
Ngapain kamu di sini?
Mama tadi tanya sama Rena soal anting.
Apa ini anting yang sama yang waktu itu jatuh di mall, Ma?
Nino pasti dengar pembicaraan aku sama Rena tadi.
Jangan sampai Nino curiga semua ini ada hubungannya sama Elsa.
Ngapain kamu di sini?
Apa ini anting yang sama yang waktu itu jatuh di mall, Ma?
Nino pasti dengar pembicaraan aku sama Rena tadi.
Jangan sampai Nino curiga semua ini ada hubungannya sama Elsa.
Ada apa dengan anting itu, Ma?
Mama jadi bingung deh, Nino.
Kamu kenapa? Muka kamu serius sekali sih.
Gak ada apa-apa, Nino.
Jadi ceritanya gini.
Kemarin Rena itu kan datang ke rumah mama.
Terus dia lihat anting mama yang sebelah.
Dan Rena bilang sama Mama kalau Rena itu punya anting yang sama persis seperti punya Mama.
Mama jadinya pengen tahu aja.
Apa itu alasannya kemarin Elsa datang menemui Rena dan menggeledah tas Rena hanya gara-gara anting?
Mama malah baru dengar dari kamu kalau Elsa sempat datang ke sini.
Mama gak tahu.
Dan Mama yakin Elsa juga nggak tahu apa-apa soal anting itu, Nino.
Dan jujur aja, harganya cukup mahal.
Jadi kalau mama cuma jual sebelah, itu harganya jatuh sekali.
Makanya Mama jadinya pengen cari tahu.
Siapa tahu ketemu pasangannya.
Jadi kan malah mungkin mama nggak jadi jual, bisa mama pakai.
Seperti itu, Ma?
Kalau gitu mama ke depan dulu ya.
Apa benar Mama Sarah bicara jujur?
Ada apa ya, Bu?
Ini jadi tadi saya itu mau mampir ke supermarket deket sini.
Terus tahu Rena sekolahnya deket, jadi mampir deh sebentar.
Soalnya kangen pengen ketemu.
Tapi ini first time ya, pertama kali Ibu Sarah ke sini.
Tahu dari mana sekolahnya Rena?
iya terus dulu mau
Saya kalau Rena sekolahnya.
Misi pamit dulu ya. Oke.
mampu lo yangkelnang

apa yang ini

Mencurigakan ya. Tapi apaan?
Jadi sesuai laporan tadi, Pak.
Laba bersih penjualan Maharatu Kosmetik di tahun ini mengalami penurunan, Pak.
Ada yang Bapak mau sampaikan?
Naik turunnya dalam retail itu udah biasa.
Semua ada masanya.
Kadang kita di atas, mungkin sekarang kita di bawah.
Roda itu kan berputar.
Jadi kalian gak usah berkecil hati ya.
Berarti tugas kita sekarang adalah sama-sama untuk menaikkan omset lagi.
Sekarang mendingan kalian riset soal produk yang baru.
Atau cari tahu cara promosi yang baru.
Terima kasih banyak atas kerja keras kalian ya.
Nanti saya akan berikan bonus.
nah terima kasih
Selesai.
Pak.
Mama berhasil nggak ya?
Ketemu sama Reina dan dapetin anting itu.
Kok belum ada kasih kabar?
bentar foto lah
Apa?
Aja deh enggak, aku udah lapar banget nih.
Saya mau order bentar ya.
Saya mau pesen ini aja.
Saya mau pesan dua ya.
Satu lagi, jangan pakai lama.
Mohon ditunggu ya.
Aku tuh masih penasaran deh.
Soal struk ATM.
Punya Roy itu yang aku temuin di dompet.
Gue jauh lebih bingung lagi.
Gue tuh tau banget tentang Roy.
Sekarang gini ya.
Seumpamanya kita mengambil sebuah kesimpulan atau spekulasi.
Roy melakukan penarikan uang cash dalam jumlah banyak.
Ada hubungannya dengan kasus kematian yang menimpa dirinya.
Gue rasa itu gak fair.
Kalau gue cuma ngambil kesimpulan seperti itu.
Iya nggak sih?
Dan sekarang gue cuma bener-bener berharap.
Di dalam laptop sama handphone itu terdapat informasi mengenai kematian.
di dalam laptop sama handphone itu terdapat informasi mengenai kematian roy

itu aja sih
itu aja sih
Memang belum tahu ya kalau.
mbak nini itu pernah
Mbak Andin itu pernah.
Aku tahu itu.
Kamu tahu juga kalau.
Mbak Andin itu pernah hamil anaknya Roy.
Enggak, kamu lihat deh ke sana deh.
Dia lagi, dia lagi.
Itu kan adiknya Andin ya, Mbak?

Gimana kalau misalkan kita tanya-tanya aja ke dia?
Siapa tahu dia tahu soal tarik tunai yang dilakukan sama.

itu ngapain sih nanya sama dia enggak penting banget
Lo tau gak dia siapa? Hah?
Miss Kepo tahun 2021, teng teng teng teng, Elsa.
Ya nggak gitu. Aku yakin dia pasti tahu banyak hal.
Soalnya aku pernah ketemu sama dia waktu itu di salon.

Pasti dia tahu banyak gak?
Ada mereka juga di sini.
Sini.
Mau apa sih?
Duduk, duduk.
Elsa.

Sebenarnya ada yang pengen aku tanyain sama kamu.
Ya, barangkali kamu tahu sesuatu dan bisa bantu aku sama Angga.
Apa?
Soal pembunuhan Roy.
soal pembunuhan roy
Ya.
Ya.
Sebenarnya sih saya nggak tahu banyaknya soal kejadian itu.
Tapi kalau misalkan kalian mau ajak ngobrol.
Boleh aja kok.
Abi cari beberapa barang-barang.
Dan aku sempat nemuin struk tarik tunai yang ada di dompet Roy sebesar 20 juta.
Ya, itu berarti Roy sempat ambil uang cash di pagi hari dan sorenya dia terbunuh.
Mungkin kamu tahu soal itu.
Nggak usah terlalu panjang, ya.
Gue ngerasa ada sesuatu yang aneh dengan uang tersebut.
Roy tidak pernah memegang uang cash dalam jumlah yang banyak.
Gue tau banget.
Ada sesuatu yang aneh.
Ada apa sih?
Lo harus tanggung jawab.
Ntar gue tambahin.
Gue tanya sama lo sekali lagi.
Kenapa lo diam?
Atau jangan-jangan lo tau sesuatu tapi lo diem.
Jelas aja gue tahu.
Uang itu diambil Roy buat dikasih ke gue buat ngegugurin kandungan gue.
Celaka nih kalau sampai Michelle dan Angga curiga soal itu.
Gue harus pengaruhi mereka supaya nggak curiga sama gue.
Kamu masih ingat kan?
Saya itu pernah kasih tahu kamu kalau Mbak Andin itu pernah hamil anaknya Roy.
Ya sekarang gini deh.
Ya mungkin aja Roy ambil uang itu buat ngasih ke Mbak Andin supaya ngegugurin kandungannya.
Makanya mungkin Mbak Andin marah dan akhirnya ngebunuh Roy.
Masuk akal kan?
Roy itu mantannya Andin.
Oh ya jelas cinta.
Cinta banget lah.
Sekarang gue kasih tau sama lo.
Roy itu kalau udah cinta dengan seseorang, dia sayang sama seseorang.
Roy sangat bertanggung jawab.
Dan sekarang gue minta lu jujur sama gue.
Lo jangan pernah bohong sama gue.
Ada yang lucu?
Kalian sendiri yang nanya sama saya.
Ya saya jawab apa adanya.
Sekarang gini aja deh, Michelle.
Jadi seandainya nanti kalau saya ingat sesuatu.
Kalau ingat ya.
Bener kalau ingat, jangan berbohong.
Kalau gitu saya permisi ya.
Hati-hati di jalan.
Lebih licik daripada Erlangga.
Tidak bisa.
Bisa-bisanya mereka nyelidikin barang-barangnya Roy.
Gue harus pantau pergerakan Michelle sama Erlangga.
Karena sekarang gue udah save nomornya Michelle.
Kok gak ada kabar?
Mama berhasil gak ya ngedapetin anting itu?
Mama belum bisa dapetin anting itu.
Soalnya tadi waktu Rena udah mau kasih antingnya ke mama.
Bel sekolahnya keburu bunyi.
Jadi dia mesti buru-buru masuk ke dalam kelas.
Lagi pula tadi Nino sempat datang ke sana.
Mama juga nggak tahu ngapain Nino ke sana.
Dan Nino tadi sempat dengar pembicaraan mama.
Kalau mama minta anting itu sama Rena.
Tapi dia tadi sempat nanya sama mama.
Ngapain kamu kemarin sempat datang ke sekolah Rena?
Dan bongkar isi tasnya dia.
Tapi Mama udah kasih penjelasan sama Nino.
Kalau mama mencari anting sebelahnya itu.
Supaya kalau mama jual nilai.
Nilai jualnya itu nggak rendah.
Ya mudah-mudahan aja Nino bisa percaya sama mama ya.
Ma, ada-ada aja sih.
Udah dulu teleponnya ya, Ma.
Nanti kalau ada apa-apa kabarin aku ya.
Mama sama Papa cerai.
Capek enggak kok, Om.
Benar begitu, Sus?
Cuman saya sebenarnya nggak tahu pasti sih.
Tapi yang saya tahu.
Mereka mau cerai.
Masa dia nggak tahu soal ini?

Ini kenapa masalah anting jadi ruwet begini sih?
Mama juga sih.
Dari dulu gue udah suruh jual itu anting.
Tapi ini udah bertahun-tahun gak dijual juga.

Ya.
Aku mau nanya sesuatu sama kamu.
Tanya aja, sayang.
Kalau Andin dan Aldebaran mau bercerai?
Kok gue gak tahu?
Kenapa mama sama papa gak pernah cerita?
Apa Nino tahu dari mama?
Tapi kenapa mama gak cerita ke gue sih?
Sayang, dengerin aku ya.
Aku nggak tahu dan aku nggak mau ngurusin.
Aku tuh heran deh sama kamu.
Kamu tuh kenapa sih masih mau ngurusin Mbak Andin aja?
Masa sih Mbak Andin sama Al mau cerai?
Nino tahu dari siapa?
Kok gue gak tahu soal ini?
Ya, pelajaran hari ini udah selesai. Terima kasih semuanya.
Lo di mana sekarang?
Lagi di kampus, baru selesai ngajar, kenapa?
Gue mau ketemu sama lo sekarang.
Mau ketemu sama Mbak ada apa sih?
Nanti gue ceritain di sana. Kita ketemuan aja dulu ya.
Yaudah, kita ketemu di cafeteria di sini ya.
Oke, 15 menit lagi gue sampai sana ya.
Selamat siang, Pak.
Bapak hari ini seneng banget ya.
Saya juga sempat dengar tadi peserta rapat semuanya memuji Bapak.
Oh iya Pak, ini soal almarhum Pak Jaja.
Kemarin sudah dimakamkan jam 4.
Besok kamu ke rumahnya Ren.
Berikan uang duka buat istrinya.
Ada yang harus saya kerjakan lagi, Pak.
Baik, saya permisi, Pak.
Apa Andin juga akan maafin gue kalau dia juga tahu soal Pak Jaja?
Warahmatullahi wabarakatuh.
Om ganggu nggak?
Ada apa ya?
Om cuma mau tanya soal perkembangan penyelidikan kamu terhadap saksi yang di persidangan Andin waktu itu.
Apa ada kabar terbaru?
Saya menemui jalan buntu.
Saksinya meninggal, Om.
Padahal saya belum sempat berbicara sama saksi itu.
Raji'un. Om turut sedih dengarnya.
Padahal saksi itu yang memberikan banyak kesaksian pada saat persidangan Andin.
Semoga Allah kasih jalan ke kita untuk bisa selidikin kasus ini ya.
Yaudah kalau gitu.
Terima kasih ya, Rafael.
Assalamualaikum.
Setelah Pak Jaja meninggal.
Masa gue nyerah dalam penyelidikan ini?
Segini aja usaha gue buat bersihin nama baik Andin.
Apa gue coba tanya-tanya istrinya Pak Jaja ya?
Aduh, sampai juga.